Belakangan ramai selebriti Indonesia yang memasarkan dan juga menjual token kripto lewat platform NFT.
Maraknya kripto di kalangan anak muda menjadi alasan.
Di samping itu, NFT juga memiliki nilai aset digital yang bisa menjamin keaslian dari karya musik.
Ataupun item video dan juga game yang diperdagangkan.
Nah, sementara itu untuk bisa diperdagangkan di Indonesia,
Badan Pengawas Perdagangan Berjangka Komoditi atau Bappebti.
Ini telah membuat aturan yang harus diikuti oleh pedagang aset kripto.
Kami akan bahas pagi ini untuk Anda.
Kita lihat ada ramai selebriti yang meluncurkan token kripto.
Ada beberapa nama ini yang sempat viral beberapa waktu lalu adalah Anang Hermansyah dengan nama token ASIX.
Dan juga memiliki kapitalisasi pasar sebesar 742,5 miliar rupiah.
Jadi token milik Anang Hermansyah ini memang resmi diluncurkan pada Januari lalu.
Tepatnya pada tanggal
Token ini merupakan token multiguna yang dapat digunakan untuk transaksi P2E alias Play to Earn Games.
Jadi ini P to.
Nah, ini bisa dimainkan di situs permainan kripto, NFT Marketplace, dan juga Nusantara Land Metaverse.
Yang berikutnya yang juga sempat viral adalah Wirda Mansur yang memiliki token iCoin.
Dengan kapitalisasi pasar.

Ini merupakan anak dari pendakwa terkenal Yusuf Mansur, meluncurkan token bernama iCoin.
Jadi token ini juga diklaim memiliki utilitas yang sama seperti ASIX, yaitu untuk pengembangan metaverse.
Dan juga bisa dipakai untuk game.
Nah, serta pengembangan NFT lainnya.
Yang berikutnya ada juga Luna Maya dengan nama tokennya Luna Maya Queen of the Moon.
Ini valuasinya 5 BNB atau setara dengan 26,5 juta rupiah.
Jadi Luna Maya ini berkolaborasi dengan kreator NFT asal Jepang.
Jadi berbeda dengan yang lainnya bahwa Luna Maya meluncurkan token digital terbatas sebanyak
Jadi NFT ini merupakan video di balik layar yang bisa dibilang eksklusif begitu ya.
Tentang pengalaman dan juga karakter sang artis.
Lalu tak kalah dengan Luna Maya, ada juga Syahrini yang meluncurkan Syahrini's Metaverse Tour.
Jadi Syahrini bisa dibilang justru pertama karena dia meluncurkan ini pada Desember 2021 lalu dengan bergambar wanita.
Dengan hijab dan juga.
Kacamata sesuai dengan Syahrini begitu ya.
Sejak dijual, NFT dari Syahrini ini laku paling murah sebesar Rp287.000.
Sementara itu, koleksi token dari Syahrini lainnya masih diperjualbelikan seharga 9 Ethereum atau setara dengan 312 juta rupiah.
Lalu kita lihat yang berikutnya.
Nah, di sini memang sudah ada regulasi.
Sebenarnya seperti apa yang harus.
Diatur begitu ya mengenai pendaftaran aset kripto di Indonesia.
Jadi jenis-jenis aset kripto ini dapat diperdagangkan apabila telah memenuhi beberapa kriteria berikut ini.
Lalu yang berikutnya berupa aset kripto utilitas atau aset kripto yang beragun.
Yang ketiga, telah memiliki hasil penilaian dengan metode analytical hierarchy process atau
Dan yang terakhir masuk ke dalam 500 besar
nah kita sudah lihat tadi

Untuk memiliki token dari artis-artis.

bagaimana cara anda memiliki token dari artis artis ini